Nah, 2020 nih, katanya mau langsing, katanya mau sehat.
Tapi mana? Ayo bangun. Bahkan ada yang bilang udah bisa bangun, mandi aja udah cukup ya.
Apalagi kalau harus ganti baju terus olahraga, wah itu udah double bonus.
Musim hujan gak ada lagi alasan dong ya untuk tidak olahraga.
Hari ini saya bagi-bagi tips untuk Anda ketemuan sama personal training di sini.
Olahraga yuk. Formnya bagus, bisa sering.
Ada banyak pilihan olahraga indoor.
Kali ini saya berikan tips gerakan sederhana hanya mengandalkan beban tubuh sendiri dan bisa Anda ikuti di rumah.
Pertama, pemanasan dulu ya.
Kita mulai dengan squat.
Jadi kayak mau duduk gitu ya.
Yang dibebankan adalah bagian pantatnya.
Ah, bagian belakang.
Jadi fokus ke bagian pantat.
Oke, ya lebih bagus.
Turun lagi, turun lagi, turun lagi. Wow.
Turunnya sampai seberapa ya?
Oh, jadi bagian belakangnya.
Dibebankan di pantat.
Waktu naik, squeeze pantatnya.
Serupa tapi tak sama.
Selanjutnya, Anda bisa juga lakukan deadlift.
Kalau sehari-hari kantor dan segala macam banyak sakit di lower back.
Karena dia di postur yang buruk.
Ya, terbebani jangka waktu panjang.
Tapi di kehidupan sehari-harinya.
Nggak pernah ada momen buat ngelatih.
Nah, ini cue-nya bedanya sama squat.
Pantatnya yang ke belakang.
Badannya membungkuk.
Oke, dan lututnya jangan sampai maju.
Jadi pantatnya yang ke belakang, badannya membungkuk.
Lututnya ditahan.
Pantatnya yang ke belakang.
Pantatnya ke belakang, badannya membungkuk.
Perfect. Ini dia
Ayo, jangan kasih kendor.
Selanjutnya, push up.
Jempolnya ini sejajar dengan shouldernya.
Jadi dia seolah-olah dibayangin.
Persis di arah shoulder.
Sampai hampir kena.
Sampai hampir kena, naik lagi. Ya, dicoba dulu.
Kalau ya mana bisa.
Nggak bisa.
Kalau perempuan gimana nih?
Cowok juga ini juga nggak bisa.
Oke. Bukan cuma masalah cewek aja.
Kalau nggak bisa, ada regresnya.
Oh iya. Kalau tadi tumpuannya di jari kaki.
Sekarang tumpuannya ada di lutut.
Penempatan tangannya sama, seolah-olah persis di bawah shouldernya.
Turun sama hampir kena. Naik.
Mungkin aku kurang lebar ya.
Ya. Turun. Bisa. Oke.
Turun, naik lagi.
Jika masih belum cukup kuat mengangkat dan menurunkan beban tubuh di posisi optimal.
Anda bisa gunakan bangku atau level.
Namun pastikan punggung tetap lurus, tidak melengkung seperti ini.
Buat saya ini nih yang menantang.
Jangan lupa kunci alias tahan otot perut setiap melakukan gerakan ya.
Sekarang tumpuannya ada tissue holder. Ada, sorry.
Ada di siku.
Dan sikunya harus sejajar dengan shouldernya. Oke.
Posisi ininya mau sejajar boleh.
Masuk. Begini boleh, nggak masalah. Senyaman mungkin ya.
Yang penting patokan di sikunya yang harus sejajar dengan shouldernya. Oke.
Patokan kedua adalah badannya harus tegak lurus kalau dilihat dari samping.
Jadi jangan sampai naik.
Jangan sampai lean turun.
Dia harus tegak lurus.
Patokan tegak lurusnya 3 titik.

Untuk repetisi gerakan, baiknya tidak perlu ambisius.
Mulai dari 6 sampai 8 kali hitungan saja tiap gerakan.
Jika otot terasa pegal, lakukan pendinginan dan istirahat dulu.
Anggapan tentang melanjutkan olahraga saat otot masih nyeri itu mitos loh.
Otot yang dipecah pasca olahraga harus diberi waktu beregenerasi. Cuma beberapa gerakan ya, pemirsa, tapi cukup melelahkan. Jadi pada intinya.
Kemudian Anda bisa lakukan gerakan-gerakan yang kayak tadi itu, 4 gerakan bahkan udah bikin saya cukup keringetan. Lalu bisa-bisa menghasilkan juga untuk Anda. Resolusi New Year New Me-nya mungkin juga dapat bonus. Yang paling penting adalah olahraga bisa jaga kondisi daya